Kepolisian resmi menetapkan status tersangka kepada pengemudi motor gede berinisial HK.
Yang menabrak dua orang pejalan kaki hingga salah satunya tewas pada Minggu pagi.
Dari hasil penyidikan, tersangka yang diketahui sebagai karyawan Bank BUMN itu terbukti lalai berkendara melebihi batas kecepatan tinggi di jalan raya.
Sementara barang bukti motor Harley Davidson yang disita dipastikan resmi terdaftar di Polda Metro Jaya.
Kemarin kan kita semua tahu ada kecelakaan lalu lintas antara pengendara kendaraan dengan pengguna jalan yang menyebabkan dua orang korban.
Satu meninggal dunia, satu dirawat.
Sampai dengan saat ini kita masih melakukan penyidikan, di mana tersangka sudah kita tahan.
Kemudian proses-proses hukum sedang lain sedang berlanjut dan barang bukti juga sudah kita tahan.
Termasuk pemenuhan dan kelengkapan berkas perkara sekarang.
Sementara itu pihak keluarga korban mengaku ikhlas terkait musibah yang menimpa keluarganya.
Mereka juga menyerahkan proses hukum dituntaskan oleh kepolisian. Ke depan sekarang ya minta.
Akibat kejadian tersebut, tersangka dijerat pasal 310 Undang-Undang Lalu Lintas.
Dengan ancaman di atas 6 tahun.
Penjara. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.